Bisa satu lapangan sama Lionel Messi, tapi ya itu tadi, bersyukur aja.
Terus pokoknya nggak bisa dipikirkan lah besok bisa satu lapangan sama Messi.